Ya, jelang libur long weekend, Anda punya rencana untuk berlibur bersama keluarga.
Nah, jangan sampai liburan Anda justru menjadi petaka keuangan karena Anda kehabisan uang.
Nah, untuk mengantisipasi hal ini, kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami ahli perencanaan keuangan Mas Safir Senduk.
Selamat pagi, Mas Safir.
Ya ini Mas, menuju long weekend ini pasti ada banyak sekali yang sudah menunggu-nunggu untuk long weekendan.
Dan hari masih muda ya, bulannya masih muda.
Jadi pasti banyak sekali yang mau berpergian begitu.
Tapi kan itu kadang-kadang juga bisa menjadi jebakan kan.
Bahwa akhirnya kita mengeluarkan uang terlalu banyak di depan gitu.
Ada tips nggak sih untuk tetap berjalan-jalan tapi tetap berhemat begitu?
Ya, Indonesia, kalau buat saya Indonesia adalah negara yang paling antusias dalam menyambut long weekend ya.
long weekend dan segala macam tanggung jawab
Tanggal-tanggal merah lainnya ya gitu ya.
Kenapa? Karena biasanya di kita ini Indonesia adalah negara berkembang.
Sehingga begitu ada airline, budget airline segala macam.
Setiap awal tahun kita selalu merencanakan.
Oke, tahun ini tanggal merahnya jatuh kapan aja ya.
Apakah dekat dengan awal minggu? Apakah dekat dengan akhir minggu?
Sehingga kita rajin bikin perencanaan.
Jadi salah satunya adalah kalau pertanyaan.
Bagaimana cara supaya kita bisa tetap liburan tapi tidak mengacaukan budget kita.
Kita harus lihat dulu liburan kita tuh definisinya seperti apa.
Ada orang yang dia liburannya itu adalah.
Dia harus lihat pemandangan indah.
Ada orang yang liburan itu dia harus pergi berbelanja.
Ada orang yang liburannya itu harus pergi makan gitu ya.
Nah, setelah kita mengetahui apa definisi liburan bagi kita.
Kita bisa menentukan destinasi-destinasi mana yang mungkin tidak terlalu menghabiskan kantong kita.
Kalau memang budget kita pas-pasan.
Contoh misalnya destinasi kita adalah.
Liburan buat saya adalah nyobain makan, kuliner.
Ya sudah, kalau Anda tinggal di Jakarta, mungkin Anda bisa pergi ke Bogor.
Di sana kita nggak usah terlalu jauh misalnya.
Kita nggak usah terlalu jauh.
Tapi kita bisa dapat makan enak yang lumayan.
Kalau misalnya kita hobinya lihat pemandangan bagus.
Mungkin kita bisa memilih destinasi-destinasi yang juga tidak begitu jauh.
Tapi kalau kita bicara soal budget itu kan pasti ada detailing gitu ya.
Memang seharusnya tuh alokasinya tuh yang terbanyak ke mana sih?
Apakah di transportasinya?
Seperti yang kita tahu ini terbagi beberapa ya.
Ada satu hotel kalau menginap.
Ada juga makanan dan juga belanja.
Nah, ini biasanya porsinya seperti apa?
Saya membagi pengeluaran liburan itu menjadi 5 pos.
Jadi pertama adalah transportasi.
Kemudian kedua adalah akomodasi.
Kemudian ketiga adalah makan minum.
Keempat adalah obyek wisata.
Dan yang kelima adalah belanja.
Nah, transport dan akomodasi itu biasanya kita beli jauh hari sebelumnya.
Kalau kita pergi liburan keluar kota.
Itu yang udah paling siap gitu ya.
Udah paling siap.
Kenapa? Karena biasanya kita kalau kita mau pergi liburan yang kita beli pertama adalah tiket pesawat.
Kalau misalnya kita pergi keluar kota.
Jadi kemudian setelah tiket pesawat.
Oke.
Kemudian kita baru cari penginapannya.
Tapi yang ketiga itu adalah makan, obyek wisata, dan belanja.
Itu yang masih bergerak-gerak.
Itu masih bergerak-gerak.
Tapi kalau Anda tanya saya, mana yang paling besar menghabiskan dana?
Itu adalah yang pertama tentunya transport.
Kalau misalnya kita jauh.
Tapi yang kedua adalah ini buat saya yang paling banyak menghabiskan dana adalah belanja.
Dan di Indonesia itu belanja itu ada dua macam kalau kita liburan.
Belanja untuk diri sendiri dan yang kedua adalah belanja untuk oleh-oleh.
Dan ini porsinya tidak terlalu bisa diukur ya.
Karena setiap orang berbeda-beda.
Transport dan belanja, bukan akomodasi.
Bukan akomodasi sering kali.
Tapi memang tergantung juga dia senangnya akomodasi seperti apa gitu ya.
Tapi sering kali begini, kalau kita bicara belanja, perhatikan baik-baik. Seringkali kalau kita pergi liburan,
Kita sering kali peak.
Atau sangat memilih kita naik pesawat apa.
Kita juga sangat memilih kita nginep di hotel seperti apa.
Tapi sering kali untuk belanja diri sendiri kita nggak milih-milih.
Jadi agak spontanius, agak impulsif begitu.
Impulsive buying ya.
Dan itu yang terjadi dan itu yang sering kali membuat pos belanja kita menjadi sangat-sangat besar dan dia menghabiskan cukup banyak porsi untuk pengeluaran liburan kita.
Profil para traveler ini kan juga berbeda-beda.
Ada yang mau pergi secara keluarga, ada juga yang sendiri, ada juga yang berpasangan.
Ini sebenarnya ada trik nggak sih?
Untuk mensiasati begitu.
Kalau sendiri kan biasanya mungkin kita ikut open trip atau kita jalan sendiri aja.
Itu kalau misalnya ikut open trip sama jalan sendiri itu biasanya gimana?
Ya biasanya tiap perjalanan punya kelebihan kekurangan ya.
Misalnya gini, orang yang pergi sendiri tentunya berbeda dengan dia pergi bersama keluarga.
Kalau dia pergi bersama keluarga dan dia yang ngebayarin, maka sering kali akan ada saatnya dia milih-milih.
Contoh misalnya gini, kalau dia pergi sendiri, dia bisa bilang saya pergi sendiri nih, saya mau makan di mana aja terserah.
Tapi kalau dia pergi sama pasangan dia atau sama anak, saya mau sih makan di situ, tapi anak saya kadang nggak mau.
Jadi malah lebih memilih dan sering kali itu bikin dana jadi lebih mahal.
Jadi pastikan kalau kita pergi bersama keluarga memang harus ada pos-pos yang lebih banyak dipersiapkan untuk hal-hal seperti itu.
Oke, lebih dianggarkan begitu.
Tapi kalau kita misalnya mau pergi satu grup begitu, apakah itu juga bisa menjadi cara untuk menghemat?
Ya, bisa menjadi cara untuk menghemat.
Karena kalau kita pergi satu grup, sering kali grup itu punya.
Dia bisa menawar kepada penyedia jasa.
Tergantung jumlah juga.
Tergantung jumlah juga gitu.
Jadi kalau misalnya dia bisa lebih menghemat, ya dia bisa sangat menghemat.
Itulah kenapa sering kali kalau kita ikut tour, sering kali kita akan mendapatkan harga lebih bagus.
Udah walaupun harinya nggak panjang, tapi kita bisa datang ke banyak tempat.
Iya, dan salah satunya tentunya pasti traveling di low season daripada high season.
Itu ada ini nggak tips atau mungkin insight dari Mas Safir mengenai hal tersebut? Karena
Banyak orang yang sebenarnya pengennya travelnya di low season, tapi juga nggak bisa karena masalah libur, cuti, hal-hal seperti itu.
Ya, kadang-kadang memang yang harus dilihat adalah tergantung dari pekerjaan yang kita alami ya, pekerjaan yang kita lakukan.
Ada beberapa tipe-tipe pekerjaan yang memang kita nggak bisa tinggalin.
Tapi ada juga beberapa pekerjaan yang memang saya punya beberapa teman yang mereka karyawan.
Tapi nggak tahu gimana mereka bisa saja pergi saat low season.
Entah diakalin cutinya lah dan lain.
Worth it nggak sih sebenarnya perbedaan harga itu?
Terutama di segi harga transportnya, pesawatnya, dan juga hotelnya. Itu lumayan worth it ya.
Jadi cara ngakalinnya itu tadi, kalau misalnya kita pergi pada saat bukan low season, terpaksa hanya bisa pergi pada saat high season.
Ya mungkin ya harus ikut open trip atau tour sehingga kita bisa dapat harga yang mungkin harganya sama tapi kita bisa dapat lebih banyak.
Oke, dan tentu saja perencanaan dari jauh-jauh hari gitu ya.
Oke, dan sekarang juga banyak banget nih Mas, kita melihat ada travel fair. Jadi.
Setiap maskapai mungkin 2 bulan, satu bulan sekali itu ada yang namanya travel fair.
Itu sebenarnya satu sisi memang memurahkan, tapi juga bisa menjadi jebakan.
Karena hanya tadi balik lagi transportasinya saja yang diskon, yang lainnya belum tentu gitu.
Jadi gimana tuh menghadapi?
Jadi kuncinya sebetulnya adalah kita harus melihat lagi setiap kali kita pergi liburan, kita sering kali banyak keluarnya di mana.
Ada orang ketika mereka pergi liburan, mereka sangat pelit keluar uang untuk belanja. Dan mereka memang nggak suka belanja.
Mereka hanya keluar uang untuk makan.
Untuk tipe seperti ini sangat worth it.
Harga tiket lebih murah dan toh di tempat sananya dia nggak banyak keluar uang untuk makan dan lain sebagainya.
Dia tetap makan, tapi dia mungkin tidak mau keluar terlalu banyak uang.
Tapi ada juga tipe traveler lain yang mereka memang mungkin pelit di transport sehingga mereka cari harga murah, tapi di belanja dia malah nggak pelit.
Jadi kuncinya adalah apakah kita perlu datang ke travel fair dan beli tiket di situ?
Kalau cuma lokal dalam negeri dan kita cuma pergi satu orang, mungkin perbedaan harganya nggak akan begitu kerasa.
Apalagi kalau kita ngantri sampai berjam-jam misalnya.
Tapi kalau kita misalnya membawa serta dua atau tiga orang anggota keluarga, atau kita juga belikan untuk teman-teman supaya kita bisa pergi rame-rame.
Maka datang ke Travel Fair sangat-sangat worth it.
Tadi kan dari yang Mas bilang ada 5 pos nih.
Tapi kan semua itu udah konsumsi bentuknya ya.
Tapi kan ada juga kadang-kadang kita traveling dan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Jadi sekarang tuh makanya masih belum populer di Indonesia, tapi udah ada yang namanya travel insurance.
Menurut Mas itu penting nggak?
Travel insurance sangat penting.
Kenapa? Karena travel insurance itu bisa membantu kita kalau terjadi beberapa hal yang memang nggak kita inginkan.
Delay pesawat lah, kemudian koper yang tidak kembali, kemudian kecelakaan di tempat kita jalan-jalan.
Dan itu bisa tiba-tiba bombastis gitu.
Tiba-tiba bombastis. Dan saya sih sangat menyarankan kalau kita benar-benar serius traveling, belilah travel insurance.
Dan kita bisa beli travel insurance.
Insurance yang memang dijual pada saat memang kita mau pergi.
Jadi sangat-sangat direkomendasikan.
Oke, tapi kan itu harganya kadang-kadang lumayan juga kalau dihitung-hitung gitu ya.
Dan kita mikir kayaknya 12 kali perjalanan nggak pernah kejadian apa-apa tuh gitu.
Itu kan masih ada paradigma seperti itu. Gimana tuh?
Ya, memang kalau kita bicara asuransi atau insurance, kalau memang cara berpikirnya seperti itu kita nggak akan ambil asuransi ya.
Tapi memang asuransi ini memang bukan sesuatu yang apa ya, yang memang itu pasti akan terjadi nggak.
Enggak juga ya.
Tetapi asuransi, saya selalu menyamakan begini, asuransi itu mirip seperti payung.
Jadi payung tidak menjamin hujan nggak akan turun.
Apakah dengan kita beli payung jadi nggak akan hujan? Nggak juga.
Payung tidak menjamin hujan nggak akan turun.
Tapi payung menjamin kita tidak akan basah kalau ada hujan.
Jadi lebih sifatnya lebih preventif. Jadi jangan karena alasan misalnya kemarin saya pergi 12 kali nggak pernah kenapa-napa.
Jadi kita nggak ambil travel insurance, nggak juga, tapi tetap ambil travel insurance untuk berjaga-jaga kalau ada.
Hal-hal yang nggak diinginkan terjadi selama kita liburan.
Oke, sekarang mengenai metode pembayaran nih, Mas.
Banyak orang kan dulu belinya seringnya di travel agent, jadi artinya sistem transfer segala macam.
Kadang bisa sampai 24 bulan.
Nah, itu menggoda sih, saya juga sering banget tergoda gitu ya.
Kayak perginya sekarang tapi bayarnya 2 tahun lagi.
Maksudnya dibagi dalam 2 tahun gitu. Itu bijak nggak sih sebetulnya?
Ya, memang gini, sering kali memang pengalaman menunjukkan bahwa kalau kita melakukan pembelian tiket itu sekitar berapa puluh hari sebelumnya.
Maka ada perbedaan harga yang lumayan.
Jadi kalau misalnya Anda membeli tiket tersebut selama tidak mepet.
Walaupun dia dengan cicilan 24 bulan sekalipun, selama belinya nggak mepet.
Maka kita tetap akan dapat harga yang bagus.
Kita akan tetap dapat harga bagus selama belinya tidak mepet.
Oh, jadi itu masih ya nggak terlalu di masih cukup halal lah.
Tapi sekali lagi saya tetap sarankan liburan adalah sesuatu yang sudah bisa ditebak akan terjadi.
Contoh kalau kita sekarang katakan bulan Maret, kita sudah bisa perkirakan.
Oke, Juni saya akan pergi liburan. Ya sudah, siapin dananya.
Jangan kita Juni udah mau pergi liburan, tapi sampai Juni uangnya kita belum siapin dari sekarang.
Siapinnya baru Juni ya udah sayang juga mau ngapain.
Oke, baiklah kalau gitu. Terima kasih Mas Safir Senduk telah bersama kami di CNN Indonesia Business.